Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon mengatakan
Masuknya mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama ke PDIP merupakan langkah yang tepat.
Fadlizon menganggap PDIP merupakan habitat Ahok.
Adapun Ahok direncanakan bebas pada Januari 2019.
Mendatang setelah sebelumnya dipidanakan kasus penistaan agama pada Pilkada 2017.
Mungkin habitatnya kan memang di sana gitu. Jadi ya menurut saya nggak ada masalah.
Tapi ada kekhawatiran nggak sih Bang, misalnya ini akan menambah popularitas suara dari Jokowi sendiri itu?
Kalau menurut saya sih menurunkan itu bukan menambah ya.
Anda nanya pendapat saya, kalau pendapat saya sih menurunkan.
Tapi kan memang habitatnya akan lebih dekat di sana gitu.